Petani tebu yang tergabung dalam Dewan Pimpinan Nasional Andalan Petani Tebu Rakyat Indonesia atau DPN APTRI.
Melayangkan surat penolakan terhadap rencana impor gula mentah sebanyak 381 ribu ton.
Sebagaimana dilansir Detik Finance, surat penolakan ini merupakan hasil pertemuan Dewan Pimpinan Nasional APTRI di Surabaya pada 20 Mei lalu.
Para petani tebu menolak rencana impor yang diusulkan Kementerian Badan Usaha Milik Negara.
Menurut mereka, rencana tersebut belum jelas karena neraca gula tahun 2016 belum ditetapkan sehingga belum diketahui apakah stok gula mencukupi atau tidak.